Beberapa tempat pembuangan sampah akhir terbakar di berbagai daerah dalam beberapa waktu terakhir.
Lantas bagaimana pencegahannya terutama di musim kemarau saat ini?
Kita akan membahas bersama PLT Kapus Datin BNPB Abdul Muhari.
Pak Abdul, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Pak Abdul, apa saja upaya pencegahan yang memang harus dilakukan?
Agar tidak terjadi kebakaran di TPA lagi.
Karena tadi kita sudah lihat ada beberapa yang sempat kami bahas juga sebelumnya.
Ya, satu hal yang perlu kita garis bawahi adalah ketika kebakaran lahan.
Ya, tidak hanya TPA sebenarnya, untuk Jawa secara umum sangat banyak dan frekuensinya sangat tinggi.
Kami menerima laporan ada kebakaran lahan di pinggir jalan tol.
Ada kebakaran lahan di pinggir pemukiman.
Ini perlu saya sampaikan bahwa bukan kemaraunya yang menyebabkan kebakaran.
Bukan El Nino-nya yang menyebabkan kebakaran.
Kemarau dan El Nino itu cuma sebagai katalis yang mempercepat proses menjalarnya api.
Dan meningkatkan eskalasi daerah terdampak api.
Penyebab kebakaran 99% pasti karena ulah manusia.
Ya, baik itu disengaja.
Maupun tidak disengaja.
Misalnya, ketika kita bicara kebakaran di pinggir jalan tol.
Apakah supir ada yang membuang puntung rokok ke pinggir jalan.
Ketika kita bicara kebakaran lahan di pemukiman.
Sangat banyak kami menerima laporan yang membakar sampah.
Kemudian ditinggalkan, api membesar tidak terkendali.
Termasuk untuk kondisi-kondisi kebakaran tempat pembuangan sampah.
Misalnya ketika yang kebetulan berada.
Aktivitas di situ memegang rokok.
Atau ada aktivitas yang menggunakan api dan lain-lain.
Perlu kita sampaikan bahwa banyak sekali.
Kalau kita bicara tempat pembuangan sampah.
Itu yang tumpukan plastik.
Sehingga ketika terpercik api,
Atau ketika api mulai menjalar.
Itu eskalasi daerah terdampaknya.
Atau cakupan daerah terbakarnya sangat cepat.
Kita punya pengalaman di TPA Sarimukti Bandung.
Yang luar biasa sekali.
Kesulitan kita memadamkannya.
Karena ketika kita berbicara timbulan sampah,
Ini untuk mengejar api itu tidak hanya di permukaan.
Tapi begitu merambat ke bawah.
Sangat sulit untuk kita untuk memastikan.
Itu sampai di bawah.
Karena tumpukan-tumpukan plastik.
Misalkan itu akan menghambat air bisa.
Sampai ke bawah.
Jadi kalau tadi kita bertanya.
Apa yang harus kita lakukan?
Benar-benar kita harus hati-hati.
Dalam semua aktivitas, terutama yang ada.
Kaitannya atau mungkin kebiasaan-kebiasaan.
Yang mungkin pada situasi normal tidak membawa dampak.
Sekarang harus kita perhatikan.
Misalkan buang puntung rokok.
Membakar sampah.
Tapi kalau Anda juga sempat menyebutkan mengenai TPS Harimukti.
Beberapa lokasi termasuk di sana juga membutuhkan waktu yang lama.
Dalam proses pemadaman.
Apa saja yang menjadi tantangannya, Pak?
Pertama, ketika kita sudah berbicara timbulan sampah.
Tadi saya sampaikan.
Sangat banyak komponen-komponen plastik yang sangat mudah dilalap api.
Kemudian tinggi timbulan sampah ini bukan 1 meter, 2 meter.
Tapi puluhan meter.
Di Sarimukti misalkan itu sampai 70 meter.
Kalau kita bicara lahan gambut misalkan.
Lahan gambut juga memiliki kedalaman yang mungkin apinya.
Bara apinya masih menyala itu sampai 20 atau 30 meter.
Tetapi ada pori-pori gambut yang memungkinkan air bisa masuk.
Kalau kita bicara sampah.
Begitu itu tertutup oleh plastik.
Nggak mungkin air bisa turun ke bawah.
Nah, ini yang kemudian.
Tapi asapnya akan tetap muncul karena api di bawahnya masih menyala.
Sehingga mungkin kita harus menggali lagi paritan cukup dalam di sisi-sisi yang tinggi.
Drop waterbombing di situ supaya dia bisa meresap.
Tapi ini juga untuk menjamin efektivitasnya harus jadi trial dan error gitu.
Nah, ini yang
Yang menyulitkan kita untuk bisa sesegera mungkin mengendalikan kebakaran yang terjadi di tempat pembuangan sampah.
Ini mungkin yang harus menjadi perhatian kita bersama karena ketika kita sudah bicara timbulan sampah.
Itu puluhan meter ketinggian atau kedalamannya.
Api bisa merambat sampai ke bawah.
Tapi memastikan air bisa sampai ke bawah itu sangat sulit.
Pak Abdul, kan kita juga lihat nih.
Dampak dari kebakaran di TPA terutama.
Dirasakan oleh banyak orang.
Tadi di layar juga bisa kita lihat seberapa tebal atau pekat asapnya begitu ya.
Apa saja yang bisa dilakukan warga terutama yang tinggal di sekitaran TPA yang terbakar?
Apakah mereka bisa ikut membantu memadamkan api terlebih dahulu?
Atau justru langsung diserahkan saja terhadap orang yang memang ahli dari Dinas Pemadam Kebakaran misalnya?
Untuk kebakaran sampah yang sudah terjadi.
Kita tidak menyarankan warga yang bukan anggota pemadam kebakaran yang memang terlatih untuk itu.
Untuk ikut berkontribusi dalam memadamkan api.
Itu akan malah mungkin bisa membahayakan keselamatan mereka sendiri.
Jadi untuk upaya pemadaman.
Tentu saja pemerintah daerah membentuk satgas darat yang paling bisa dilakukan.
Satgas Dahat ini adalah tim satuan pemadam kebakaran.
Mungkin misalkan ada keterbatasan jumlah unit pemadam kebakaran.
Mungkin bisa meminta bantuan kepada kabupaten kota terdekat.
Kemudian membuka akses jalan supaya Satgas Darat ini bisa menjangkau daerah-daerah untuk memotong.
Baik, kami mengalami gangguan teknis dengan Abdul Muhari.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami PLT Kapus Datin BNPB.